Sebuah rumah di Jalan Lebak Timur, Surabaya, Jawa Timur digeledah Detasemen Khusus 88 Anti Teror dan Kepolisian Daerah Jawa Timur pada Rabu sore.
Densus 88 menahan dua orang yang diduga terlibat terorisme.
Menurut seorang warga, penghuni rumah di Jalan Lebak Timur itu biasa berpakaian jubah dan jarang bergaul.
Namun warga sering melihat orang datang silih berganti ke rumah tersebut.
Dan hingga Rabu sore, Densus 88 dan Polda Jawa Timur masih melakukan penggeledahan.
Ini tinggal di situ, itu kan bapaknya. Bapaknya kan? Jangan dorong deh. Jadi datang, pergi lagi, datang, pergi lagi, datang, pergi lagi seperti itu.
Cuman mungkin ketemu kita, ketemu saya mungkin pas Jumatan atau apa gitu kan.